Pencarian korban hilang banjir bandang Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat dilanjutkan.
Anggota TNI Kostrad menyisir tumpukan sampah di bawah jembatan Sungai Cimanuk.
Derasnya arus sungai membuat seorang anggota TNI nyaris terbawa arus.
Pratu Ferdi Mulyono nyaris hanyut terbawa arus Sungai Cimanuk saat mencari korban hilang banjir bandang di Kabupaten Garut.
Meski cukup dangkal, arus sungai yang sangat deras membuat tubuh anggota TNI ini terbawa arus.
Untunglah tali yang dipasang di tubuhnya bisa menyelamatkannya setelah ditarik anggota lain.
Hari ke-6 pasca banjir bandang, pencarian korban hilang kembali dilakukan anggota TNI Kostrad 303 Garut.
Petugas melakukan penyisiran di bawah tumpukan sampah di Jembatan Cimanuk secara manual.
Petugas harus bergelantungan di atas tumpukan sampah yang menjulang cukup tinggi.
Setelah mencari di bawah jembatan, petugas menyisir Sungai Cimanuk hingga Bendungan Copong.
Sejauh ini dilaporkan 33 korban tewas, dua di antaranya belum teridentifikasi.
Sementara itu korban hilang yang tercatat di Posko Satgas Penanggulangan Bencana masih.
Terdata 20 orang.